empat hari sudah jalan
Mesin losso' Mesin losso' Atu ilawan.
Lauk macam ini, makanan saya sendiri pilih semua orang.
Penampungan ini sifatnya sementara.
Ini tanggal 3 sudah ditempati, ini kan sekolah.
Tanggal 3 sudah murid pada masuk.
Jadi sebelum murid masuk.
Mereka harus sudah bergeser.
Pergeseran tempat penampungan.
Yang berikutnya ini sedang kita carikan.
Beberapa titik kita siapkan.
Yang penting bagi mereka.
Kita tangani dari sisi